Apa aja bisa jadi masalah.
Sampai Akang benar-benar jengkel.
Sempet mau ninggalin dia.
Nggak mau bareng lagi sama dia.
Tapi nggak taunya.
Malah dia yang ninggalin Akang.
Masa saya sudah makan siang kamu masih belum dapat dompet?
Kalau nyopet itu yang bener.
Ayo dong.
Tang, cuy, Jack, selamat ya udah balik lagi ke sini.
Saya mah udah lama kembali ke sininya.
Jalan, kita ngalangin orang yang mau lewat.
Angkotnya mau keluar.
Tang, cuy, Jack, saya jalan dulu.
Sudah beres pemakamannya?
Sudah, tadi ngobrol dulu sama yang lain.
Kalau sudah waktunya, nanti bakal sampai juga giliran kita.
Urutannya nggak ikut umur. Bisa siapa aja duluan.
Mati, kemudian mempertanggungjawabkan hidup yang sudah kita jalani.
Akang masih sedih?
Dulu-dulu kita banyak salah.
Kerja kita mungkin gak berkah.
Sekarang pikiran kita sudah berubah.
Kerja kita harus jadi ibadah.
Istilahnya satu paket.
Ada Murad, ada Pipit.
Sekarang masih ada Murad.
Tapi sudah nggak ada Pipit.
Dulu, Akang partner yang kompak.
Apa aja bisa jadi masalah.
Sampai Akang benar-benar jengkel.
Sempat mau ninggalin dia.
Nggak mau bareng lagi sama dia.
Nggak usah, saya mau langsung jalan aja. Nggak mau ngopi dulu? Mau atuh kalau ngopi dulu mah.
Belum ada kerjaan dari saudara kamu? Minggu depan katanya. Ngambil beras di Cianjur? Iya.
Habis itu? Paling nunggu lagi. Gak mau kerja setiap hari? Ya mau atuh. Keluarga saya kan.
Butuh makannya juga setiap hari. Saudara saya ngasih tahu ada lowongan kerja di pabrik. Pabrik.
Apa? Pabrik tekstil. Nyogok nggak? Yang ini mah enggak. Gimana? Mau gak? Enggak ah. Saya ngojek online aja.
Capek, tapi gak bermasalah terus seperti di terminal. Kalau ada masalah, paling cuma penumpang.
Yang agak sepi aja. Saya juga kalau ada modalnya, maunya mah seperti yang waktu itu saya bilang.
Mau jualan makaroni goreng? Terus, kopi yang tadi kamu janjiin mana? Astagfirullah. Maaf, tunggu sebentar.
Kopi, Mang. Denny kan waktu itu nanya-nanya soal lowongan kerja juga. Coba aja kamu ajak dia juga.
Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang. Tasik. Cirebon. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik. Cirebon.
Cirebon, Cirebon.
Halo. Den? Iya. Jadi mau ikut kerja di pabrik? Enggak. Kenapa? Saya udah balik lagi ke terminal. Serius? Iya.
Kamu bukannya diancam sama seperti saya.
Boleh balik lagi ke terminal? Sekarang keadaannya udah berubah. Sudah nggak diancam lagi? Sekarang.
Terminal dipegang Tony. Bos Bubun ke mana? Bos Bubun udah nggak di terminal. Terakhir kabarnya dikeroyok.
Orang. Siapa yang ngeroyok? Gak tahu. Pokoknya intinya sekarang terminal dipegang sama Tony.
Tony di backup sama Kang Darman. Pokoknya gitulah. Punten. Sementara gitu dulu aja ya. Saya lagi kerja. Oke.
Denny balik lagi ke terminal. Kopinya. Terima kasih.
Mau nelfon siapa?
Halo, udah tahu belum? Teman-teman udah balik ke terminal? Belum. Siapa aja? Tony, Boris.
Otang, Jack. Kamu enggak? Saya ditawarin, tapi harus geser Usep. Semarang, Semarang, Semarang. Tasik, Tasik, Tasik.
rasanya kehilangan kerjaan mereka gabung sama bu pun enggak memberikan kerja sama bu pun enggak yo jen giorno dong kenapa gak kamu nggit million uang
Bos Bubun udah nggak di terminal.
Sekarang yang pegang terminal siapa?
Tony di backup sama Kang Darman.
Bubun digeser sama Kang Darman.
Mana mungkin kalau Tony yang geser Bos Bubun.
Saya cuma mau tahu.
Kamu udah tahu apa belum? Teman-teman udah balik ke terminal.
Sekarang saya sudah tahu.
Terima kasih buat infonya.